Mbak, gimana Mbak, udah siap Mbak untuk pemeriksaan Mbak? Mbak udah siap belum Mbak kalau misalnya jadi tersangka? Yogi. Persiapannya hari ini. Siap jalanin pemeriksaan hari ini. Siap Mbak Rahel.
Pemeriksaan, Pak.
Udah siap belum, Pak?
Kalau misalnya jadi tersangka?
Hari ini jadwal pemeriksaan Rachel dan kawan-kawan ya.
Dalam tahap penyidikan.
Jadi saya belum bisa share apa-apa juga informasinya.
Karena masih dalam proses penyidikan.
Teman dekat aja, jadi manajernya sama teman dekat itu sama.
Tiga orang, Rachel, Salim sama manajernya.
Ya, artinya kan sebagaimana yang Rachel sudah sampaikan.
Dia taat dan patuh.
Ya, dan siap.
Saya sih masih.